Kecelakaan maut terjadi di penghujung tahun 2019.
Bus Sriwijaya berpenumpang 54 orang masuk ke sungai di kawasan Pagar Alam, Sumatera Selatan.
Hingga hari Kamis 26 Desember, 35 orang meninggal dunia.
Selain rute bus yang tidak sesuai izin yang berlaku,
Kurangnya pengetahuan supir dinilai menjadi penyebab kecelakaan. Kecelakaan bus Sriwijaya rute Bengkulu Palembang.
Terjadi di Jalan Lintas Sumatera, Desa Perahu Dipo, Kecamatan Dempo Selatan, Kota Pagar Alam, Sumatera Selatan pada Senin malam. Bus jatuh ke jurang setelah terlebih dulu menabrak tembok penahan liku Lematang. Petugas sempat mengalami kesulitan mengevakuasi para korban karena kondisi

Dinyatakan sudah lulus uji kir. Namun bis ini menyalahi perizinan karena rute yang dilintasi pengemudi bus bukan jalur yang sesuai izin yang berlaku. Kalau perizinan kendaraannya yang saya dapat kemarin sore dari Direktur Angkutan yang melihat dokumen yang ada, nampaknya ada penyimpangan menyangkut masalah trayek. Jadi kendaraan ini harusnya melayani trayek dari Bengkulu, Krui, kemudian Lampung. Tapi kemudian digunakan untuk Bengkulu, Pagar Alam sampai dengan Palembang.
Artinya trayeknya bukan jalur itu.
Jadi ada pelanggaran trayek, ada pelanggaran operasional.
Seperti itu berarti secara administrasi kendaraan ini tidak ada pelanggaran menyangkut masalah administrasi.
Kalau ujikirnya informasi masih aktif, masih jalan, masih hidup.
Selain masalah trayek yang tak sesuai izin, Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT menemukan penyebab kecelakaan adalah kurangnya pengetahuan sopir dalam menjalankan prosedur saat mengemudi.
Saat kecelakaan terjadi, sopir diketahui tidak menggunakan standar gigi rendah saat melintasi jalan menurun, tetapi justru menggunakan rem untuk mengurangi kecepatan.
Akibatnya rem overhead dan blong saat akan digunakan.
Ada dua kemungkinan, ada masalah di kendaraan atau pengemudinya melakukan kesalahan prosedur mengemudi.
Yang saya temukan di lapangan adalah dia melakukan kesalahan prosedur administrasi. Kesalahannya apa, Pak? Tadi.
Dia menggunakan gigi persneling tinggi pada jalan menurun.
Pada saat jalan menurun, dia hanya ngerem-ngerem terus.
Sementara engine brake sama exhaust brake nggak bekerja.
Kecelakaan di Pagar Alam kembali mengingatkan pentingnya kelayakan angkutan bus agar keselamatan penumpang tidak menjadi taruhan.
Mengingat beberapa kecelakaan yang juga merenggut korban jiwa juga sudah pernah terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia. Tahun 2019 terjadi beberapa kecelakaan bus yang menimbulkan korban jiwa sedikitnya 60 orang. Sejak Januari pemerintah sudah berjanji akan memperketat pengawasan operasional bus pariwisata ataupun AKAP. Tapi
Kecelakaan terus terjadi. 28 Januari 2019, bus Bima Suci jurusan Bandung Merak akibat hilang kendali saat melaju kencang dengan kondisi jalanan basah. Bus terguling, masuk ke jurang, 7 orang tewas, puluhan luka. 14 November, kecelakaan berawal saat sopir bus Sinarjaya kehilangan konsentrasi mengemudi di Jalan Tol Cipali, menyebabkan bus menyeberang ke lawan arah menghantam bus Arimbi.
Menyebabkan kedua bus terpental ke lajur kanan dan kiri.
6 orang luka berat, 7 tewas, beberapa luka ringan.
November, kecelakaan bus pariwisata dan tronton terjadi di Jalan Tol Gempol Pasuruan.
Dari hasil olah TKP, polisi menetapkan supir bus lalai.
Mengemudikan kendaraan. Peristiwa ini menewaskan 4 orang termasuk sang supir.
Kemudian yang terbaru, bus Sriwijaya Express jurusan Bengkulu Palembang.
Menabrak beton hingga masuk ke dalam jurang Sungai Lematang.
Di tikungan Lematang Indah, Kota Pagaralam, Sumatera Selatan.
Senin malam 23 Desember.
Polisi menduga penyebab masuknya bus karena rem tidak berfungsi dengan baik.
Evakuasi dan pencarian dilakukan.
Data terakhir korban tewas 35 orang, korban selamat 13 orang. Kecelakaan bus Sriwijaya di Pagar Alam, Sumatera Selatan menjadi kecelakaan bus terparah sepanjang tahun 2019 seolah tidak pernah belajar. Keselamatan angkutan jalan raya sering
pak yanni selamat malam terima kasih sudah hadir malam hari ini
Pak Yani, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Ada juga Pak Sudaryatmo, Wakil Ketua YLKI.
Pak Daryatmo, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Budi Susandi, peneliti Instran.
Mas Budi, selamat malam. Selamat malam, Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Pak Yani, kalau misalnya kita lihat apa yang terjadi terus berulang sepanjang 2019.
Kalau dari catatan Kementerian Perhubungan, apakah justru lebih banyak dari yang kami dapat?
Ya pasti lebih banyak ya.
Karena itu yang besar besar ya. Saya yakin itu pasti ada yang lain.
Tapi kita kan semua sebetulnya tidak mau hal itu terjadi ya.
Kita berharap itu bisa kita tangani bersama.
Karena keselamatan itu nggak bisa juga hanya Kementerian Perhubungan sendiri.
Karena ada faktor-faktor, ada faktor manusianya, ada faktor prasarananya, jalannya, ada faktor juga lingkungannya.
Jadi ketiga unsur itu bisa menjadi penyebab kecelakaan.
Tetapi memang yang paling besar dari catatan kita adalah kecelakaan yang diakibatkan oleh faktor manusia.
Jadi memang kami mulai tadi pagi juga sudah melakukan pertemuan dan seluruh Indonesia kami, seluruh balai-balai kami yang ada di daerah melakukan yang sama untuk apalagi menjelang tahun baru saat ini.
Sehingga kami memanggil semua perusahaan-perusahaan yang baik yang ada di Jabotabek, yang ada di daerah-daerah itu kami panggil tadi pagi bersama-sama juga dengan teman-teman.
Organda dan ahli transportasi, bagaimana kita sama-sama menyuarakan bagaimana langkah yang harus dilakukan untuk mencegah terjadinya kecelakaan itu kembali.
Nah, memang yang paling mendasar disampaikan juga ke kami oleh para operator adalah masalah pengemudi.
Tapi kalau bagaimanapun begini, sejak Januari sudah ada beberapa kecelakaan, Menteri Perhubungan beberapa kali mengatakan akan melakukan.
Pengetatan, pengawasan, dan lain sebagainya. Itu sudah dilakukan atau belum atau insidentil atau bagaimana?
Ya, kami sudah melakukan.
Kalau bus akap di setiap terminal, setiap pemberangkatan pasti kami periksa.
Apalagi sekarang terminal tipe A itu sudah menjadi kewenangan kita yang sebelumnya adalah ada di daerah.
Itu diminta berdasarkan undang undang itu dikembalikan ke pusat.
Oleh sebab itu sebelum berangkat kita lakukan itu juga.
Kemudian yang kedua, ramcek sebelum angkutan Natal Tahun Baru ini kita lakukan.
Bus-bus yang tidak memenuhi persyaratan layak jalan itu kita perintahkan tidak melakukan operasi di jalan.
Tapi memang kalau di jalan memang bukan tidak, kami tidak bisa melakukan operasi sendiri.
Artinya harus kita lakukan operasi gabungan bersama-sama kepolisian.
Nah, yang bisa kami lakukan itu di terminal, itu pasti.
Masalah yang kedua yang sangat penting adalah untuk angkut, sebetulnya angkutan pariwisata nih.
Saya sedang ngeri-ngeri sekali dengan anggota.
Belum bisa dipantau dengan jelas atau bagaimana?
Kita bisa melakukannya kan hanya di terminal ya.
Kami melakukan pengawasan hanya di terminal.
Nah, yang paling bisa kita lakukan, kita datang ke PO masing-masing, ke poolnya masing-masing.
Untuk mereka melakukan yang pertama adalah kami sudah.
Menginstruksikan semua PO PO itu untuk melakukan self namanya pemeriksaan.
Kelaikan sendiri oleh perusahaan.
Nah, di samping pemeriksaan ramcek yang dilakukan oleh anggota kita yang ada di daerah.
Begitu juga teman-teman dinas perhubungan.
Nah, tetapi memang kecelakaan itu pasti tidak ada orang yang mau terjadi kan.
Adalah di lapangan kami sulit sekali untuk mendeteksi itu.
Oleh sebab itu kami lakukan juga untuk melakukan pengawasan itu dengan menyiapkan satu sistem.
Nah, sistem yang kami akan lakukan bahwa yang pertama, setiap kendaraan itu harus memiliki GPS.
Setiap perusahaan harus melakukan yang namanya sistem manajemen keselamatan.
Nah, ini menjadi wajib buat mereka.
Sebetulnya wajibnya sejak pertengahan
Berapa persen perusahaan yang sudah menaikkan?
Perusahaan yang besar-besar itu sudah.
Rosalia sudah, kemudian Pahala Kencana sudah, Garuda Mas sudah.
Nah, ini tinggal perusahaan-perusahaan yang kecil yang di daerah yang memang saya akui itu belum tersentuh banyak oleh kita.
Karena jumlahnya sangat besar.
Pak Darmanto, kalau misalnya dari YLKI, dari beberapa keluhan yang diterima sejauh ini terkait angkutan jalan bus umum ini apa, Pak Darmanto?
Ya, terima kasih.
Jadi kalau dari data pengaduan ini memang kebanyakan lebih ke menyangkut kaitannya dengan misalnya tadi konsumen diturunkan di tengah jalan.
Ada biaya tambahan.
Kemudian yang kedua perilaku pengemudi.
Nah, ini pengemudi ini memang menjadi catatan YLKI karena apa? Jadi kita sebenarnya juga kurang sependapat kalau pengemudi itu dijadikan sebagai pihak yang Selalu bersalah. selalu bersalah.
Tapi YLKI melihat ada persoalan sistemik kaitannya dengan pengemudi.
Dan ini tidak hanya di angkutan orang tapi juga di angkutan barang.
Dalam bentuk begini ya Pak.
Jadi apa kebanyakan apa pengemudi-pengemudi yang dipekerjakan oleh perusahaan angkutan itu dia relasinya itu kemitraan.
Bukan karyawan kan gitu loh. Kita dorong supaya pengemudi itu menjadi karyawan organik gitu loh.
Karyawan organik seperti yang terjadi di Transjakarta, sehingga perusahaan bis itu punya kontrol langsung terhadap pengemudi gitu loh.
Tapi kalau kemitraan begitu ada masalah, tanggung jawabnya itu terputus.
Menjadi tanggung jawab pengemudi, bukan tanggung jawab pusat yang bapak.
Tapi kalau kita dorong bahwa pengemudi itu mestinya menjadi karyawan organik suatu PO, sehingga PO juga punya tanggung jawab terhadap pembinaan, terhadap jam kerja gitu loh.
Jam kerja driver, termasuk juga kompetensi dari driver tadi.
Ini yang apa? Ini yang apa? Ini yang menjadi catatan YLKI ya tadi apa?
Apalagi di angkutan, kalau di angkutan orang itu sudah ada contoh.
Contoh di mana driver itu karyawan organik seperti Transjakarta.
Tapi kalau di angkutan barang hampir sebagian besar driver itu kemitraan kan gitu loh.
Kemitraan itu jadi misalnya ketika persoalan apakah driver punya BPJS kesehatan tenaga kerja, pengusahanya bilang, oh itu urusan driver karena kita kemitraan, dia bukan karyawan kan gitu loh.
Itu yang sebenarnya posisi kontrol, posisi memastikan bahwa.
Driver itu bekerja sesuai dengan kompetensi, sesuai dengan bekerja.
Itu akan mudah dikontrol kalau relasinya itu ketenaga kerjaan, bukan ke.
Pengawasan terkait, berarti itu pengawasan terkait manajemen kan?
Itu pengawasan terkait manajemen itu berada di bawah Kementerian Perhubungan atau Kementerian Ketenagakerjaan misalnya kalau terkait dengan tenaga kerja?
Ya sebenarnya kalau dari sisi hak hak pekerja.

Untuk memastikan bahwa pengemudi terpenuhi hak-haknya itu menjadi ranah tenaga kerja. Tapi kalau
Kalau dalam konteks model bisnis selama ini itu ya tadi apa itu belum menjadi keharusan bahwa driver itu menjadi karyawan organik kan gitu.
Oke. Dan itu kuncinya di sana.
Kalau YLKI melihat itu sebagai masalah.
Karena tadi ada pertanggungjawaban yang terputus ketika relasi antara pengusaha angkutan dengan driver itu kemitraan gitu.
Tapi kalau dia menjadi karyawan organik, pengusaha itu juga bertanggung jawab terhadap jam kerja driver, terhadap kompetensi, terhadap kesejahteraan mereka kan gitu.
Mas Budi, tapi adakah hal lain yang dilihat oleh Intrans sekarang?
Kalau dari catatan kami di Insan bahwa ini menjadi potret buram keselamatan transportasi angkutan umum di Indonesia.
Kenapa saya sebut hutan buram? Karena ini terjadi berulang-ulang dan ini menjadi korban paling tinggi sejak 10 tahun belakangan ini.
Terakhir di 2018 kecelakaan di Tanjakan Emen bus pariwisata.
berseparisata itu dua puluh tujuh orang
Nah, ini 35, berarti ada peningkatan.
Ya, walaupun kita sesali ini.
Dan ini menjadi PR bersama.
Nah, sayangnya masalahnya stakeholder terkait ini tidak menjadi pelajaran bahwa ini adalah ada satu kesalahan.
Nah, tadi sebutkan masalah sudah ada regulasi yang dibuat oleh Kementerian Perhubungan tentang Permen 85 tahun 2018 tentang SMK.
Memang itu diwajibkan.
Masalahnya adalah masalah penindakannya.
penerapan ini yang susah yang sulit sekali
Apa apa sulit ya kalau misalnya menurut Intrans?
Nah, jadi gini.
Kami sih berharap aja.
Jadi regulator dalam ini mungkin Kemenhub ini bisa melakukan tindakan tegas kepada operator yang tidak memenuhi SMK.
tadi di permen delapan puluh lima delapan belas
Kalau dia tidak bisa mematuhi itu, lebih baik dia dibekukan izinnya.
Sehingga tidak lagi ada kecelakaan, ada korban jiwa. Tapi.
Tapi benar, saya penasaran sebenarnya.
Dari beberapa kecelakaan yang cukup fatal yang terjadi di Indonesia.
Sudahkah ada yang betul-betul dibekukan oleh Kementerian Perhubungan?
Nanti dijawab setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudahkah selama ini Pak Yani dari beberapa kecelakaan yang fatal
Kemudian sudah betul-betul ada perusahaan yang izinnya dibekukan atau dicabut sekalian atau bagaimana?
Sepanjang tahun 2019 ini dari beberapa contohnya.
Kejadian yang di MN itu sudah kita bekukan.
Kemudian pernah juga bahkan yang besar ya.
Yang besar itu misalnya dulu Kencono siapa? Dulunya Sumber Kencono.
Sekarang jadi Sumber Selamat.
Ya memang setelah dicabut mereka kan memang bisnisnya di situ.
Akhirnya dengan manajemen yang baru mereka siapkan kembali.
Sekarang Sumber Selamat sudah lebih bagus gitu ya.
Jadi yang ini pun juga akan dilakukan hal yang sama.
Tapi bagaimanapun kan begini, dari pusat kemudian pengawasan kan diserahkan kepada daerah.
Seberapa pasti bahwa pengawasan yang di daerah dari ujikir dan pengawasan manajemen dan lain sebagainya itu benar-benar jalan?
Dan tidak hanya di atas kertas.
Karena kita tahu kalau misalnya dari Pak Darmo, saya mengutip ini dari pernyataan YLKI.
Ujikir itu bahkan ada penyewaan ban di dekat Ujikir agar lolos.
Dan itu udah biasa gitu loh.
Orang-orang semuanya udah tahu.
Jadi pasti akan ada yang menyiasati seperti ini kan?
Ya, jadi sampai kami menutup nih.
Contoh pengujian yang ada di Kota Bengkulu.
Kita bekukan, nggak boleh beroperasi.
Itu betul berarti terjadi 2016 ya, ditutup sejak.
Karena alatnya nggak ada.
Alat ukurnya apa?
Hmm.
Untuk menyatakan bus itu layak atau tidak layak.
Kan dengan alat.
Alat yang bisa Dikalibrasi. Alat pun dikalibrasi.
Itu alatnya tidak ada, rusak atau bagaimana sih?
Yang punya Bengkulu itu tuh nggak ada sama sekali lah.
Sejak awal memang tidak ada atau bagaimana?
Jadi mobil yang ada kemarin itu Sriwijaya.
Ada daerah daerah yang memang sudah diakreditasi oleh tempat kita.
Contohnya ada di Kabupaten Kepahyang.
Kepahiang tuh alatnya sudah terakreditasi lah.
Mereka walaupun cuma sebagian alat yang mereka miliki.
Tetapi sudah cukup menurut kita untuk mereka lakukan pengujian.
Artinya mobil ini diuji di Kepahiang.
Bukan di Bengkulu.
Bukan di Bengkulu, padahal ininya Bengkulu.
Karena Bengkulu tidak boleh melakukan ujikir karena tidak punya alat sama sekali.
Ada berapa daerah yang kondisinya seperti itu?
Banyak sekali, Mbak.
Jadi mungkin sekarang baru setengahnya.
Itu persoalannya apa?
Persoalan alat tidak ada atau alat ada tidak digunakan?
Alat ada rusak atau persoalan sumber daya manusia? Yang paling banyak alatnya
Satu, alatnya nggak ada.
Kedua, alatnya rusak.
Yang ketiga sumber dayanya tidak dimiliki.
Jadi tiga unsur itu yang menyebabkan kami berani menyatakan bahwa pengujiannya ditutup.
Bagaimana dengan yang melakukan trik-trik itu tadi?
Ya kalau ketahuan kami tindak, Pak.
Pasti kalau ketahuan seperti yang pernah terjadi misalnya di Surabaya, ketahuan pungli segala macam, itu kan pasti juga ada ininya ya, ada.
Ada punishmentnya.
Ada punishmentnya pasti.
Nah, kalau kami tahu dan ataupun diberitahu oleh masyarakat, pasti kami lakukan penindakan.
Pak Darmawan, apalagi yang Anda temukan soal itu?
Memang begini ya, Bob.
Pengujian kendaraan itu kan sebenarnya instrumen untuk memastikan kelaikan kendaraan.
Nah, ini memang di daerah itu ada dilema karena ada daerah yang melihat itu sebagai revenue center.
Nah, kalau revenue center itu memang kadang-kadang antara pengadaan alat, personil sama retribusinya nggak sebanding.
Nah, ini yang menurut saya visi kepedulian tentang keselamatan publik di Pemdanya.
Itu yang harus disamakan bahwa kelaikan itu bukan cost center, tapi itu investasi dalam menjamin masyarakat atas kelaikan kendaraan yang beroperasi di suatu tempat kan gitu loh.
Jadi indikatornya itu bukan soal berapa retribusi yang didapatkan, tapi bagaimana uji kendaraan itu bisa menurunkan kecelakaan yang diakibatkan oleh kelaikan kendaraan sebenarnya.
Ini mindsetnya dari up.
Mindsetnya ini kan berarti apakah ini main.
Memang mindset dari daerah itu sendiri atau bagaimana?
Ya, Pemda itu melihat unit pengujian kendaraan itu masih beda-beda.
Ada yang melihat, oh, saya nggak mau invest karena apa, tidak sebanding dengan kontribusi karena jumlah kendaraan segini ya.
Ini yang mestinya tadi apa, dan kalau YLKI berperan pada pemerintah pusat yang harus memastikan bahwa pengujian kendaraan itu bagian dari tanggung jawab pemerintah untuk menjamin.
Keselamatan kelaikan kendaraan di jalan raya kan gitu.
Jadi itu yang mestinya harus dipastikan di situ kan gitu loh. Mas.
Mas Budi, apalagi kalau misalnya yang bisa dibenahi sekarang?
Nah, ini kan tadi sebenarnya kan ada di hulunya adalah masalah keberpihakan anggaran dalam APBD kota kabupaten karena kewenangan pengujian itu ada di kabupaten.
nah masalahnya tidak semua bisnisnya sama pemimpin daerah itu masalah keselamatan transportasi
ya ketika tidak sama maka pembuatan anggaran untuk keberpihakan anggaran itu adalah masalah keselamatan transportasi

Pembuatan anggaran untuk penyediaan tadi infrastruktur pengujian itu tidak sama, hanya kecil.
Nah, makanya saya meminta, karena yang punya kewenangan itu bukan Kemenhub, tapi Kementerian Dalam Negeri dalam mengesahkan anggaran.
Nah, kalau misalnya di sini Kementerian Dalam Negeri bisa ikut campur dalam hal agar porsi anggaran untuk keselamatan itu diperbesar.
Ketidakberesan itu mungkin akan menjadi signifikan hasilnya kepada keberpihakan kepada keselamatan transportasi.
Dan khususnya untuk penyediaan infrastruktur keselamatan pengujian kendaraan bermotor di daerah.
Sekarang ini menurut Anda sama sekali tidak ada.
Belum ada kesepakatan bersama dari seluruh pemerintah daerah soal keselamatan nyawa manusia.
Belum ada, mereka nggak sama. Tadi sebutkan oleh Pak Dadan bahwa ini sebagai revenue center.
Ini aja mungkin hanya cuma di Jawa, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah yang sudah aware terhadap masalah keselamatan.
Sehingga porsi anggaran di APBD untuk keselamatan itu dalam hal pengujian dan lain itu bisa.
Tapi daerah yang kecil, pendapatan asli daerahnya itu belum sampai ke sana.
Tadi sebutkan bahwa ini kontribusinya kecil.
Tapi biayanya besar untuk pembangunannya, sehingga mereka memilih untuk pembangunan sekolah, kesehatan dan lain-lain.
Itu juga penting. Tapi juga masalah keselamatan juga penting. Kenapa?
Karena setiap orang yang meninggal ini akan menjadi pembuat kemiskinan terstruktur.
Karena rata-rata yang meninggal inilah orang-orang produktif. Ketika dia meninggal maka tidak hilangnya tulang punggung keluarga.
Nah, ini juga dipikirkanlah kepada daerah bahwa masalah ini juga menjadi penting gitu untuk diprioritaskan.
Tapi sulit kalau misalnya memang tidak ada prioritas untuk memastikan keselamatan.
Penumpang dan nyawa manusia itu juga yang sempat disampaikan oleh YLKI beberapa waktu lalu kan?
Ya, jadi mestinya ini kan peristiwanya kan berulang-ulang.
Mestinya dijadikan momentum bahwa konsumen itu punya hak keselamatan dan pemerintah.
Pemerintah itu pemerintah pusat, pemerintah daerah, kepolisian itu harus menjamin bahwa semua armada yang beroperasi itu memenuhi standar.
Aspek keselamatan tadi kan gitu loh. Jadi.
Termasuk sumber daya manusia yang mengoperasikan.
Termasuk dari sisi SDM-nya, dari sarana, prasarana, SDM-nya tadi kan gitu loh.
Apakah ada peraturan-peraturan yang akan ditambah sekarang Pak Yani melihat soal itu, kemudian soal Bus Sriwijaya yang ternyata setahun tidak libur supirnya?
Jadi begini, terkait dengan peralatan tadi, akhirnya pemerintah pusat kami melakukan intervensi dengan pendekatan DAK.
Bapak Ibu sekalian.
Jadi daerah-daerah yang belum memiliki, tapi juga kemampuan terhadap DAK kan juga masih terbatas.
Itu kita berikan dana untuk membeli alat.
Jadi di dalam DAK itu pemerintah daerah yang belum mempunyai alat dan harus melakukan uji, maka dia kita bantu untuk pembelian alat tersebut.
Nah, itu dengan konsep dana alokasi khusus dari Kementerian Perhubungan yang akan diserahkan langsung ke daerah.
Bagaimana dengan aturan-aturan lain terkait soal supir, jam-jam kerja?
Sebetulnya aturan-aturan itu sudah ada. Kita sudah punya SMK itu tahun 2018 ya, Pak Budi.
Ya kita sama-sama membuatnya nih sama Pak Budi juga, saya ajak KNKT semua instansi terkait.
Kami berharap kewajiban untuk masuk ke dalam kewajiban untuk melaksanakan SMK ini di setiap perusahaan menjadi satu kesatuan dari perizinan yang akan kami berikan nanti.
Jadi memang saat ini masih kita lihatlah belum menjadi aturan pokok bahwa di setiap perizinan itu Pak Daryatmo itu belum masuk ke dalam persyaratan.
Tapi dengan adanya ini saya kira wajib hukumnya setiap perusahaan memiliki sistem manajemen keselamatan.
Oke, jika aturannya sudah ada, undang undangnya juga sudah ada, jadi sekarang masalahnya apa?
Mungkin terkait juga dengan ikhtiar untuk benar-benar menegakkan aturan yang sudah ada itu dan tidak ada lagi main-main di belakang.
Kami membahas setelah jeda.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News. Mas Budi, yang paling harus segera dilakukan pemerintah sekarang apa? Aturannya ada, undang-undangnya jelas, menekan sekarang atau
Bagaimana supaya bisa ketemu nih antara
Pengusaha, pemerintah, dan juga mereka yang dipekerjakan. Nah ini kan harusnya tadi ada langkah monitoring dan evaluasi. Nah ini sini dilihat di mana lemahnya, di mana celahnya. Kalau yang dilihat Intrans, di bagian apa? Nah kalau regulasi sudah ada, ini adalah penegakan hukum yang lemah.
Nah, di sini makanya harus berani, Kementerian Perhubungan, kepolisian, ini harus berani menegakkan hukum.
Jika tidak layak, mobil ini harus di grounded.
Kalau misalkan izinnya tidak sesuai dengan SMK tadi 85 2018, makanya dibuka izinnya.
Kalau misalnya pengemudinya tidak punya kompetensi yang cukup, dia tidak boleh untuk mengendarai kendaraan umum.
Yang kedua juga ini masalah juga jalan.
Kelayakan jalan, tidak hanya kelayakan kendaraan.
Ini juga perlu diperhatikan.
ini juga perlu diperhatikan
Tidak semua jalan daerah itu adalah layak fungsi.
Nah, ini Kementerian PU juga harus juga mempunyai kesadaran yang tinggi.
Nah, karena kadang jangan mudah memberikan sertifikat layak uji fungsi jalan kepada jalan yang tidak layak ketika diaudit.
Karena selama ini banyak jalan-jalan di daerah itu karena menjadi penghubung wilayah.
Akhirnya diberikan sertifikat layak uji fungsi jalan dengan bersyarat.
Padahal itu tidak layak.
Contoh misalkan tidak ada perlengkapan jalan, tidak ada rambu, tidak ada marka.
Tidak ada guardrail segala macam.
nah ini banyak kami temukan seperti itu
Mungkin contohnya yang di jalan di provinsi ini, yang di Sriwijaya ini adalah jalan provinsi.
Nah, ini kita lihat apakah dia lebar jalannya sesuai atau tidak.
Apakah dia lekungnya dia sesuai apa tidak.
Sehingga juga tidak hanya masalah kendaraan, tapi juga prasarana yang berkeselamatan juga harus menjadi prioritas utama diperhatikan pemerintah.
Jadi kalau misalkan Kementerian PU ketika jalan daerah yang tidak layak harus jangan diberikan sertifikat layak fungsi.
Dia harus tidak diberikan, akhirnya tidak layak, harus diperbaiki.
Pak Darmo, dari sisi konsumen nih, apa yang bisa dilakukan sekarang?
Ya, kalau dari catatan YLKI apa ini ya, kita masih lemah di safety awareness gitu loh.
Jadi safety awareness itu jadi ini mestinya menjadi komitmen bersama dari pemerintah, dari regulator, dari kepolisian, dari pengusaha itu juga yang penting.
Kemudian dari pengemudinya.
sama dari pengusaha
Dari konsumennya.
Jadi konsumen itu sebenarnya adalah controller yang baik di lapangan.
Jadi Kepada. kepada supir misalnya.
Jadi misalnya begini, kalau dari sisi konsumen ada awareness bahwa sopir setiap 4 jam harus istirahat, terus tidak boleh mengemudi berapa jam sekali.
Dia kan bisa melihat drivernya sudah mengemudi berapa jam.
Ya itu tadi apa?
Jadi kalau safety awareness dibangun.
Kemudian ada akses poin pengaduan itu dibangun.
Itu konsumen itu juga menjadi pengawas yang bagus di lapangan.
Termasuk juga tadi.
Call center pengaduan untuk Kementerian Perhubungan itu bagus ya.
Ya paling nggak di bis itu kan beberapa bis kan ditempel WA dari PO-nya kan gitu loh.
Yang paling sederhana, kalau banyak gundul kan konsumen juga bisa lapor. Ya,
Loh, ini banyak gundul macam-macam tadi kan.
Jadi apa safety? Jadi bagaimana mengedukasi konsumen.
Pentingnya konsumen juga dibekali apa sih yang harus diketahui konsumen dalam konteks menjamin keselamatan tadi.
Kalau dia melihat adanya kejanggalan, dia berani lapor dan ada akses lapornya.
Ke mana sih dia? Dia harus lapor tadi kan gitu.
Dan itu juga begini ya, saya juga nggak tahu Pak Yani.
Mungkin diwajibkan juga setiap sebelum bis berangkat.
Itu diwajibkan adanya safety instruction.
Itu sederhana sekali.
Jadi ketika terjadi emergensi, apa sih yang harus dilakukan?
Dilakukan kan.
Gitu. Jadi paling tidak itu Sesederhana cara memecah kaca aja misalnya ya.
Betul, jadi paling tidak itu juga bagian untuk membangun safety awareness ketika kendaraan mau jalan tadi kan.
Jadi konsumen itu ketika jalan dia sudah terinformasi apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan.
Dalam membangun keselamatan selama di perjalanan.
Karena bagaimanapun ini juga angkutan umum selayaknya diberlakukan sebagai angkutan umum dengan standar-standar tertentu itu.
Pak Yani, yang sekarang menjelang libur Natal tahun baru memang sudah dilakukan rem cek dan segala macam.
Tapi memastikan ini tidak terjadi lagi, Pak Yani.
Ya, kalau memastikan, kami tidak bisa memastikan.
Yang maksimal kita lakukan adalah bagaimana melakukan pengawasan.
Di lapangan karena ini sudah pada saatnya mudik dan balik pada saat Natal tahun baru inilah.
Ini sudah banyak kita lakukan.
Dan kami saat ini tadi pagi dan seluruh di Indonesia saya minta kepada para BPTD yang ada di daerah untuk bertemu ke semua operator yang ada di Indonesia.
Mereka menyampaikan apa yang harus mereka lakukan.
Yang pertama adalah mengecek kembali kendaraannya.
Kemudian yang kedua adalah menyampaikan bahwa sopir itu harus benar benar dibina untuk menjaga bahwa mereka bekerja dalam keadaan sehat.
Nah, yang terakhir adalah tadi yang disampaikan Pak Daryatmo, kami sangat setuju sekali untuk memberikan safety awareness kepada semua.
Bukan cuma kepada para penyelenggara, bukan cuma kepada para driver, tapi juga kepada masyarakat.
Nah, ini akan kami lakukan.
Penumpang ya.
Nanti saya akan siapkan stiker 151 pengaduan masyarakat supaya saya juga bisa dapat.
masih banyak yang belum tahu itu sepertinya
Jadi saya kira langkah-langkah itu yang akan kami lakukan.
Dan kami akan menyiapkan satu sistem penyiapan kompetensi pengemudi bersama-sama.
Kami punya di BPSDM.
Kemudian punya ahlinya dari Instran dan Pak Daryatmo selalu memberikan masukan kepada kami untuk bagaimana ini bisa kita kejar.
Termasuk dengan Kementerian Tenaga Kerja?
Ya, nanti kan kita bicarakan juga pada saat kita tadi menyiapkan legalitas terkait bahwa misalnya penyelenggaraan angkutan umum wajib.
Hukumnya pengemudinya menjadi pegawai misalnya.
Nah, kita lihat nanti apa.
Simulasi bagaimana dia menjadi pegawai itu seperti apa.
Karena dampaknya misalnya terhadap pembiayaan dan lain.
Oke, Pak Yani terima kasih banyak.
Makasih Mbak Putri.
Pak Daryomo, terima kasih banyak.
Mas Budi, terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir.
Harapannya sama supaya kecelakaan.
Tidak terulang lagi.
Terima kasih Bapak-Bapak, dan kami hadir setelah jeda dengan informasi lain.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Bogor, Jakarta membuat Kali Baru Jakarta Timur meluap.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.